Hingga selesai jadi presiden, 20 Oktober tahun 2014, tidak pernah ada yang melapor kepada saya bahwa ada masalah serius terhadap pengadaan iktp dan kemudian program itu harus dihentikan.
Tidak ada dari siapa pun, dari tim pengarah, dari Mendagri, dari tim teknis, BPKP, penegak hukum, tim teknis siapa pun, tidak pernah ada.
Termasuk yang mengaku menyampaikan kepada saya, Mirwan Amir. Tolong, di mana, kapan, dalam konteks apa menyampaikan kepada saya.
Siapa yang mendampingi saya?
Karena saya ini tertib.
Kalau urusan yang resmi seperti IKTP, pastilah saya acarakan dengan resmi dan ada pendamping saya, menteri terkait dan pejabat terkait.
Tidak ada, tidak pernah.
Allah juga mendengarkan ucapan saya sekarang ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tidak pernah yang namanya SBY.
Sekali lagi tidak pernah ikut-ikutan ngurusi proyek.

y pkb mengatakan bahwa konstitusi pengukulan makin semangat juga akan zeggencling pemerintah di sini untuk menjadi setama nusantara dan langkah pertama
Yang pada tahapan teknis dan operasional.
Program apa saja selama 10 tahun saya menjadi presiden? Silakan dicek.
Kepada siapa saja.
Para pembantu presiden dulu, kemarin juga sering memberikan testimoninya ketika saya undang dua kali.
Bahwa saya dengan segala kekurangan yang saya miliki adalah seorang yang disiplin, yang tertib, yang hati-hati terhadap yang namanya program pemerintah, apalagi ada kaitannya dengan proyek.
Setiap pertemuan yang berkaitan dengan tidak pernah saya lakukan seorang diri.
Mesti ada pendampingnya.
Tidak ada urusan dengan partai yang saya pimpin.
Tidak pernah saya membawa urusan negara dan pemerintah ke wilayah partai.
Sehingga terhadap penjelasan baik Firman Wijaya maupun Mirwan Amir.
Yang kemudian biasnya ke mana-mana, masuk media, dipergunjingkan di sana-sini.
Sudah saya jelaskan, sama sekali tidak benar.
Ada tuduhan saya dilapori, ada masalah besar dan harus dihentikan, dan juga sangat tidak benar.
Saya melibatkan diri atau ngatur atau ikut-ikutan dalam proyek pengadaan iktp.
Dengan cerita saya ini, para kader yang sangat saya cintai,
Lantas ada apa dengan semuanya ini?
Ini skenario siapa?
Konspirasi model apa seperti ini?
Di tahun politik, tahun menjelang pemilihan umum 2019.
Inilah yang harus kita ungkap.
Inilah perjuangan saya.
Jihad untuk mendapatkan keadilan di negeri yang sangat saya cintai ini.
Mungkin panjang, tapi akan saya tempuh sampai kapan pun juga.
Namun saat ini saya memilih untuk tidak dulu main tuduh kepada siapa pun.
Saya tahu, saya mendapatkan informasi dari sumber yang layak dipercaya.
Menjelang persidangan di mana terjadi tanya jawab antara Firman Wijaya dengan Mirwan Amir.
Ada sebuah pertemuan dihadiri sejumlah orang dan kemudian patut diduga itu jadi cikal bakal.
Munculnya sesuatu yang mengagetkan.
Di ruang persidangan waktu itu.
Tetapi pengetahuan saya, informasi yang saya miliki, belum waktunya saya buka ke masyarakat luas.
Dan bisa bikin geger nantinya.
Para kader tahu ini tahun politik.
Menuju pemilihan umum 2019.
Hancur negara kita.
Kalau politik ini makin tidak beradab.
Menfitnah lawan-lawan politiknya tanpa beban.
Dengan mudahnya, mungkin dengan tangan-tangan kekuasaan dan uang.
Bisa menghancurkan dan merusak nama baik seseorang.
Marilah kita mohon berdoa pada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa agar negara yang kita cintai ini.
Dijauhkan dari praktek-praktek politik yang tidak berakhlak.
Yang tidak bermoral.
Yang tidak beradab.
Apa yang akan saya lakukan?
Saya katakan tadi saya akan melakukan jihad.
Jihad untuk sebuah keadilan.
Mungkin banyak orang seperti saya sekarang ini.
Yang juga ingin mendapatkan keadilan.
Mungkin mereka lebih tidak berdaya lagi.
Mungkin mereka tidak punya apa-apa.
Oleh karena itu mudah-mudahan apa yang saya lakukan ini mewakili.
Saudara-saudara saya yang juga tengah mencari keadilan.
Hari ini saya akan secara resmi mengadukan secara hukum.
Yang saya nilai merusak dan mencemarkan nama baik saya.
Yang dampaknya sangat luas.
Dan bisa saudara-saudara saya.
Rakyat Indonesia percaya atas apa yang difitnahkan dan dituduhkan itu.
Ada yang bertanya, apakah pengaduan Pak SBY sebagai seorang warga negara?
Ditindaklanjuti oleh penegak hukum.
Ditindaklanjuti oleh Polri.
Seperti pertanyaan banyak kader.
Mengapa sudah satu tahun?
Aduan saya tentang pernyataan Antasari dulu tidak ada kelanjutan.

saya masih percaya kepada kb reskrim
Saya, tetapi siapa pun dengan mudah itu sebuah permainan. EBY akan menggunakan sendiri hak hukumnya. Dia juga warga negara, sudah terlalu banyak fitnah yang dia alami. Mari kita berikan jalan juga bagi seorang EBY untuk mendapatkan keadilannya. Bicara tentang Setya Novanto, para kader masih ingat. Waktu Pak Setya Novanto dibully, macam-macam bulinya dulu, dari ICU.
Kemudian sehat walafiat, kemudian kecelakaan kendaraan, kemudian luka banyak benjolannya. Saya larang teman-teman, saudara jangan ikut-ikutan melakukan bully. Tidak baik. Tidak baik. Tetapi nampaknya air susu dibalas dengan air tuba. Lawan! Saya dengar para kader tadi melalui Pak Hinca Panjaitan ingin mengantar saya ke kepolisian. Ingin mendampingi saya untuk dengarkan, ingin mendampingi saya untuk menghadap ke Bareskrim. Siap. Saya katakan tidak perlu. Hajar. Saya ucapkan terima kasih. Saya tahu para kader sakit hati dan marah. Saudara pasti berpikir ini sungguh menghancurkan nama baik SBY dan keluarga. Pasti. Biar mereka tahu, Pak. Ingin merusak nama baik AHY dan juga barangkali Demokrat menjadi sasaran. Lawan, buktikan Demokrat masih ada. Tapi Dengarkan. Biar saya sendiri yang datang ke Bareskrim. Saya hanya ingin didampingi Ibu Ani, istri tercinta, mendampingi saya dalam suka dan duka. Biar mereka tahu, Pak, kita masih ada. Dan Beberapa pendamping yang akan sekaligus menjadi lawyer. Saya temanin, Pak. Saya juga mendapat pesan dari sahabat saya, termasuk para mantan menteri, anggota KIB yang juga ingin memberikan bantuan. Saya katakan tidak perlu teman-teman, saya ingin teman-teman hidup tentram setelah mengemban tugas di hari tuanya.